selain itu juga membuat adart di luar kongres

Itu juga membuat ADART di luar Kongres serta membuat wewenang majelis tinggi yang melebihi kedaulatan partai. Merupakan landasan kerja dari Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat versi AHY itu telah nyata-nyata melanggar Undang-Undang Partai Politik.
Dan oleh karena itu, maka dia batal demi hukum.
Tidak hanya itu, kubu Muldoko juga menuding AHY.
Mengubah mukadimah awal pendirian partai.
Yakni ADART Partai Demokrat 2000.
Mereka pun berencana untuk melaporkan AHY ke polisi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.